Aksi saling dorong ratusan pengunjuk rasa yang menamakan diri Forum Indramayu Menggugat atau FIM.
Dengan polisi ini terjadi sekitar 200 meter dari gerbang Pondok Pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Masa mendesak pemerintah agar mengusut pondok pesantren Al Zaitun.
Mereka menilai pesantren ini kerap menuai kontroversi.
Masa juga mempertanyakan manfaat pondok pesantren Al Zaitun bagi masyarakat sekitar.
Tentang kontroversi ajaran menyimpang gitu. Itu ranah.
Kita menuntut aja, kita mendorong untuk Kemenag dan Kemenag dan MUI untuk segera menindaklanjuti.
Sementara itu, Ponpes Al Zaitun juga mengerahkan massa dan berkumpul di depan gerbang untuk menyambut pengunjuk rasa.
Polisi menurunkan ratusan personel dan memasang pagar kawat berduri untuk memisahkan dua kelompok orang.
Ya betul, jadi dari forum.
Yang menyampaikan surat kepada kami, ke pihak kepolisian, bahwa dari forum Indramayu Menggugat itu akan melaksanakan aksi.
Menyampaikan pendapat di muka umum dengan berbagai macam tuntutan, dan rutenya adalah di jalan di dekat Al Zaytun ini.
Dan kami juga menerima surat dari Al Zaytun bahwa mereka juga akan melaksanakan kegiatan aksi dan yang melibatkan adalah dari internal Al Zaytun.
Kedua kelompok tersebut tidak sampai bertemu.
Tidak terjadi bentrokan.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.